Saya tidak bermaksud mengganggu.
Saya mencari kebenaran.
Dan mungkin harusnya Mbak Elsa.
Senang karena saya lagi menyelidiki.
Orang yang sudah mencelakakan.
Tenang, Elsa, tenang.
Lo gak boleh emosi sekarang.
Semoga Al dan Andin.
Mampu kembali membangun rumah tangga mereka.
Semoga setelah ini.
Gak ada lagi kebohongan ya Allah.
Semoga Andin tidak tertekan.
Dengan keputusan yang diambil.
Lindungi putriku ya Allah.
Lindungi Andinku ya Allah.
jangan lupa untuk subscribe
Waalaikumsalam.
Bantuin sama Pak Uya.
Buat menyambut mamanya Reina datang ke rumah ini.
Keren ya dekor rumahnya ya.
Udah mendekor rumah ini menjadi sangat luar biasa.
Keren banget Ki.
Kan Raina pengen punya adik.
Rumah ini kembali ceria karena Andin mau pulang.
Semoga akan seterusnya seperti ini.
Aduh.
Tidur sama oma berarti malam ini.
Pak El Nino Prasetya dirawat di ruangan mana ya?
Sebentar ya, Pak.
Bapak Elino Prasetya?
pasien kamar pip tiga ratus delapan puluh delapan pak
88, Pak.

Sebelah sana, Pak.
Maaf Pak, saya telat.
saya juga baru datang
Pak Nino, Bu Elsa.
Ngapain dia ke sini?
Ada apa, Pak Randy?
Saya diminta Pak Al untuk menyelidiki siapa yang sudah menyerang Bapak dan Pak Rafael.
Pelukis sketsa wajah biar Bapak bisa menceritakan ciri-ciri siapa pelakunya, Pak.
Ya, dengan adanya sketsa wajah pelaku, penyelidikan akan lebih mudah dan langsung bisa ditindaklanjuti oleh polisi.
Kenapa Al jadi ikut ikutan nyelidikin sih?
Saya diminta Pak Al untuk menyelidiki siapa yang sudah menyerang Bapak dan Pak Rafael.
Jadi saya bawakan pelukis sketsa wajah biar Bapak bisa menceritakan ciri-ciri siapa pelakunya, Pak.
Ya, dengan adanya sketsa wajah pelaku, penyelidikan akan lebih mudah dan langsung bisa ditindaklanjuti oleh polisi.
Kenapa Al jadi ikut ikutan nyelidikin sih?
Tolong jangan ganggu suami saya.
Suami saya ini masih sakit loh.
Saya tidak bermaksud mengganggu.
Saya mencari kebenaran.
Dan mungkin harusnya Mbak Elsa seneng karena.
Saya lagi menyelidiki orang yang sudah mencelakakan suami Anda.
Tenang, Elsa, tenang.
Lo gak boleh emosi sekarang.
Bapak bisa langsung ceritakan bagaimana ciri cirinya.
Biar langsung digambarkan.
Sebelumnya tolong sampaikan ke Al.
Terima kasih udah mau bantu.
Sepanjang yang saya ingat, pada saat perkelahian itu terjadi, mereka semua menggunakan penutup kepala.
Jadi saya sama sekali tidak mengenali wajah mereka.
Yang saya ingat hanya bagian matanya mereka.
Sayang sekali ya.
Ada kemungkinan beliau sudah pernah melihat wajah salah satu pelakunya.
Boleh saya minta kontaknya?
Terima kasih ya.
Kalau gitu saya permisi.
Semoga cepat sembuh, Pak.
Gue harus cegah dengan cara apa?
Siapa nih?
Nomor nggak dikenal.
Ya, selamat malam Pak Rafael.
Saya Randy, asisten pribadinya Pak Aldebaran.
Ya, ada yang bisa saya bantu?
Saya mau menanyakan tentang penyerangan yang dialami Bapak dan Pak Nino.
Tadi saya baru ketemu Pak Nino untuk menanyakan ciri ciri pelakunya, Pak.
Tapi sayangnya Pak Nino tidak melihat wajahnya, Pak.
Dan menyarankan saya untuk menanya ke bapak langsung.
Kalau bisa saya mau ketemu Bapak untuk membahas langsung soal ini, Pak.
Jadi sekarang suaminya Andin ikut menyelidiki hal ini.
Gimana kalau kita ketemuan di Finland Cafe aja?
Boleh, Pak. Sampai ketemu di sana ya, Pak.
Tapi sampai sekarang Mamah belum tahu kalau kamu adalah terdakwa dalam kasus pembunuhan Roy.
Kamu tahu kan kondisi mama seperti apa, Andin?
Tolong kita rahasiakan ini dulu sama mama ya.
Kasus ini benar-benar terungkap semuanya.
Sampai saya benar-benar menemukan siapa yang pembunuh Roy.
Kalau nggak berhasil, Mas?
Apa seterusnya kita akan merahasiakan ini sama mama?
Kalau saya sudah memutuskan untuk percaya sama kamu.
Berarti saya harus mengkaji ulang.
Siapa yang sudah membunuh Roy.
Saya akan berusaha nih.
Saya akan berusaha.
Dan saya pasti akan menemukannya.
sampai jumpa lagi andin
terima kasih mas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
aku berharap bisa
aku berharap bisa
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
aku berharap bisa
aku berharap bisa